Saya membuka laman resmi milik pemerintah kota Surabaya.
Di laman tersebut tertulis.
Jumlah kasus aktif atau konfirmasi dalam perawatan.
Adalah 76 kasus pada 2 Desember.
Data yang sama juga ditulis di laman milik pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Data jumlah kasus aktif tersebut ternyata.
Tak sesuai dengan jumlah warga Surabaya.
Yang dikonfirmasi positif COVID-19.
Dan dirawat di sejumlah rumah sakit.
Untuk menguji jumlah kasus aktif COVID-19.
Yang diklaim pemerintah kota Surabaya tersebut.
Saya mendatangi beberapa rumah sakit.
Di Rumah Sakit Lapangan Indrapura atau RSLI Surabaya misalnya,
Dari 203 pasien COVID-19 yang dirawat,
Empat di antaranya adalah warga Surabaya.
Bahkan pada pekan lalu.
Komposisi warga Surabaya.
Mencapai 73% dari total pasien COVID-19 yang dirawat.
Dari angka itu saja.
Klaim pemerintah kota yang menyebutkan.
Angka pasien COVID-19 yang dirawat berjumlah 76 kasus gugur.
Kalau dari data kami adalah 73% warga Surabaya.
Yang lainnya Sidoarjo, Madura karena pondok dan sebagainya.
Artinya apa? Surabaya perlu diwaspadai.
Sementara di rumah sakit.
Husada Utama, ada sekitar 80 pasien COVID-19 yang dirawat.
Manajemen rumah sakit mengatakan.
Persen atau 40 pasien ber-KTP Surabaya.
Lalu, di Rumah Sakit Prima Satya Husada Citra atau PHC.
Ada 32 orang warga Surabaya dari 75 pasien yang dirawat.
Kalau kami pasien sih memang saat ini sebagian besar dari Surabaya.
Tapi kami juga ada beberapa rujukan dari daerah-daerah lain.
Ada kemarin dari Tuban, dari Gresik, Sidoarjo.
Karena memang saat ini kondisi rumah sakit.
Baik di Surabaya maupun di daerah-daerah.
Saat ini kecenderungannya penuh.
Apalagi di Surabaya.
Kemudian Rumah Sakit Jiwa Menur mencatat.
Dari 32 pasien COVID-19 yang dirawat,
Persen atau lebih dari 20 pasien adalah warga Surabaya.
Ada kenaikan memang, ada sekitar 10%.
Dibandingkan beberapa minggu yang lalu.
Untuk pasien-pasien ODGJ.
Sebagian besar memang.
Dari yang kita rawat saat ini adalah sekitar 70% itu.
Dari Kota Surabaya.
Yang lainnya dari sekitarnya, dari luar Surabaya.
Jumlah pasien COVID-19 di 4 rumah sakit itu saja.
Sudah melebihi angka 200 kasus.
Berbeda dengan klaim pemerintah kota.
Yakni 76 kasus.
Saya menghubungi Kepala Dinas Kesehatan Pemerintah Kota Surabaya.
Dan Humas Pemerintah Kota Surabaya.
Febri Aditya Prajatara.
Tetapi mereka enggan melayani permohonan wawancara.
Dari CNN Indonesia TV.
Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya.
Athoillah Isfandiari mengatakan.
Penggambaran situasi seolah-olah kasus aktif COVID-19 semakin sedikit.
Menciptakan rasa aman semu.
Yang berujung pada pengabaian protokol kesehatan.
Kalau wartawan, kalau media ya, media ingin.
Apa namanya itu?
Memotret kondisi sesungguhnya.
Yang di lapangan.
Tinggal datang ke rumah sakit saja sebenarnya.
Itu yang saya juga kadang-kadang juga heran begitu ya.
Jadi bagaimana mungkin data itu
Saya nggak tahu ya.
Apakah itu disembunyikan?
Atau mungkin disesuaikan gitu.
Sementara kasus di lapangan itu tidak bisa disembunyikan.
Jadi yang jelas itu memang
Saya sendiri sebagai seorang dokter ya,
Itu juga menerima banyak komplain juga.
Dari teman-teman di rumah sakit.
Terkait dengan data yang dirilis oleh Pemkot.
Terutama dalam hal ini.
Karena yang dihadapi oleh sejawat di rumah sakit.
Tidak sama dengan rilis yang disampaikan oleh Pemkot.
Ya, dalam hal ini.
Dari Dinkes. Nah, ini.
Ada beberapa faktor mengapa angka-angka kasus ditekan sedemikian rupa.
Yang dominan adalah faktor politik agar muncul kesan.
Pemerintah berhasil menangani pandemi.
Sistem zonasi juga menjadi sebab karena ini semacam rapor Pemda.
Yang jelas, data yang salah dapat melahirkan kebijakan yang berbahaya.